Dengan rencana pelonggaran lockdown yang akan diberlakukan pemerintah Spanyol.
Hal ini diharapkan akan mempermudah umat muslim di negara tersebut.
Untuk menjalani Ramadan dan untuk mengetahui perkembangan selengkapnya.
Telah terhubung bersama kami warga negara Indonesia yang sudah berada di sana di kota Madrid, Mbak Rani Kiai.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta, Mbak Rani. Gimana nih responnya ketika mendengar lockdown di sana ini akan diperlonggar?
Selamat malam waktu Madrid ya.
Iya, masalah lockdown di sini tanggal 4 besok ini kayaknya sudah dilonggarkan ya.
Jadi ada beberapa restoran yang dibuka gitu, tapi untuk delivery aja gitu.
Ada bisa keluar rumah tapi hanya berapa jam doang kayak gitu-gitu.
Jadi nggak, maksudnya nggak full semua aktivitas masih ada.
Kayak hotel-hotel itu masih ditutup sampai sekarang.
Mbak Rani sendiri nanti rencananya apakah akan langsung mengeksplor begitu ya lokasi yang ada di sana?
Kalau saya sendiri karena kerja saya itu pedagang ya, menjual produk-produk makanan Indonesia.
Jadi ya saya jualnya delivery, jadi dari rumah aja saya bisa kerja gitu.
Mungkin bisa diceritakan nih Mbak, kan tadi Anda katakan bisnisnya menjual makanan.
Makanan jenis apa, kemudian juga apakah saat pandemik seperti ini di Madrid berkurang nggak ini pelanggannya?
Atau justru malah bertambah karena
Karena berhubung kami itu sebenarnya distributor produk makanan apa ya.
Kayak mie instan, kecap manis, kecap asin, kayak gitu-gitu.
Jadi klien kami sekarang hotel, restoran, dan supermarket mereka tutup.
Jadi kami banting setir ke eceran gitu.
Jadi dari rumah aja kami terima orderan dari beberapa teman-teman orang Indonesia.
Dan orang-orang Spanyol juga yang ingin konsumsi mie instan kayak gitu.
Jadi kami jualnya ke kota-kota yang ada di seluruh Spanyol gitu.
Barcelona, sampai Portugal sana kami jual.
Wow, luar biasa.
Oke, nah ini kan berbicara mengenai Ramadan di kota Madrid.
Nah, Anda sendiri di sana sudah berapa lama begitu di Madrid menjalani ibadah Ramadan?
Dan juga menjalani bulan Ramadan di sana, dan bagaimana
apakah ada perbedaan
Perbedaan tahun ini dengan tahun-tahun sebelumnya?
Tahun ini dan tahun sebelumnya memang beda ya, berasa banget.
Kalau tahun yang kemarin itu masjid yang terbesar di Madrid ini namanya Eme Trenta.
Itu menyiapkan takjil untuk orang-orang yang berbuka puasa.
Dan juga KBRI menyiapkan setiap minggunya itu menyiapkan buka puasa untuk warga negara Indonesia.
Tapi tahun ini memang benar-benar nggak ada gitu.
Suasananya juga nggak berasa.
Lagi puasa karena kita semua di rumah.
Tapi ya seperti saya yang punya aktivitas yang terima orderan sih berasa nggak berasa banget sih ya.
Karena ada kegiatan gitu.
Teman-teman yang lain yang nggak punya pekerjaan itu memang berasa banget.
Karena nggak ada apa namanya, nggak ada uang kayak gitu-gitu.
Karena nggak ada penghasilan gitu.
Dan Ramadan ini benar-benar sepi kayaknya.
Yang paling dirindukan Ramadan di tanah air seperti apa nih, Mbak?
Karena kalau tadi Anda katakan udah 12 tahun ya di Madrid, kemudian juga saat ini pandemik.
Kira-kira apakah setiap tahun atau setiap berapa kali dalam periode Anda pulang ke tanah air?
Dan yang paling dirindukan ketika Ramadan apa nih dari tanah air, Mbak?
Wah, kalau di tanah air mah takjilnya kolak, kolak.
Tapi bisa buat juga kan, Mbak, di
olah makanya makanan ya
Makanan-makanan Indonesia tuh nggak pernah terlupakan.
Menjual apa ya, dagang produk Indonesia.
Karena itu kami cinta Indonesia.
Suasananya itu, ramainya itu.
Kalau di sini kan apa ya, nggak ada rasa lebarannya atau puasanya tuh nggak ada.
Tapi kalau pas sebelum lockdown itu kita dengan KBRI atau ke masjid atau teman-teman kelompok gitu.
Jadi walaupun nanti.
Indonesia sih yang paling.
Walaupun nanti diperlonggar begitu lockdownnya, apakah ada rencana ngumpul-ngumpul?
Dan juga nanti ketika diperlonggar begitu lockdown di sana, Anda melihat masyarakat di sana gimana sih, Mbak?
Apakah memang teratur orangnya dan juga menaati aturan yang ada di pemerintah dibandingkan dengan masyarakat yang di Indonesia dari pantauan Anda nih ya di sana?
Untuk sekarang walaupun dilonggarkan, kami belum bisa berkumpul-kumpul ya sebenarnya.
Misalnya di restoran aja itu hanya buka untuk di bawah makanannya.
Nggak boleh ada apa klien yang masuk.
Jadi untuk berkumpul kami belum dibisakan gitu.
Nah, kalau masalah aturan di sini tuh ketat banget.
Yang saya lihat Indonesia tuh wow.
Saya sayang atau ketawa atau lucu atau.
Cuman di sini tuh semua orang patuhi.
Aturan sing.
Karena kalau keluar itu kita nggak dipenjara, tapi didenda.
Besar tuh. Pas kita nggak.
Nggak ada keuangan.
Ya kita Kena denda juga.
Kita nggak ada pendapatan, didenda.
Ya, dendanya berapa nih tadi? Dendanya gede. Berapa, Mbak?
Ya bisa 30 juta ke atas.
Bukan lumayan lagi ya, yang penting sebenarnya patuh.
Makanya orang-orang sini pada patuh semua karena takut.
Diambil duitnya mendingan di rumah aja kan.
Kemudian kalau mengenai kebutuhan logistik ya.
Kalau tadi Anda katakan.
Di sana apakah warga masih bisa datang ke gerai-gerai groceries?
Kemudian juga bagaimana ke depannya ketika nanti Lebaran.
Adakah informasi dari KJRI atau KBRI terkait dengan rencana Lebaran di sana, Mbak?
Kalau mengenai Lebaran di sini,
Sudah diberitahukan sama KBRI.
Bahwa ditiadakan untuk sholat.
Atau halal bihalalnya sudah ditiadakan.
Tapi nanti kita tunggu perkembangan berikutnya.
Karena ada pelonggaran ini.
Kami belum ada informasi selanjutnya dari KBRI ya.
Yang terakhir itu informasi dari KBRI itu.
Ditiadakan sholat Id.
Diadakan buka puasa bersama.
Dan tiadakan apa halal bihalal itu.
Ada lagi yang ingin disampaikan?
Mungkin juga ada yang ingin disampaikan untuk keluarga-keluarga yang ada di Indonesia begitu.
Atau juga teman-teman yang sudah terpisahkan cukup lama di Madrid.
Ataupun sama-sama di Spanyol.
Tapi juga nggak bisa ketemu gitu.
Karena masih lockdown dan belum diperlonggar begitu lockdownnya di sana.
Untuk keluarga di Indonesia.
Patuhi pemerintah Indonesia.
Karena ini penyakit.
Nggak sembarang penyakit.
Ini luar biasa banget.
Dan ternyata hari ini bertambah.
ternyata hari ini bertambah tiga yang masuk rumah sakit lagi ya
Per hari ini.
Jadi saya minta ke keluarga Indonesia.
Siapa pun itu, bukan cuma keluarga saya.
Keluarga Indonesia semuanya.
Untuk di rumah aja.
Jangan ke mana-mana gitu.
Terus teman-teman di sini ya paling kangennya ngumpul.
Ya, dengan keluarga Indonesia juga ya sama.
Kangennya makan kolak.
Baik, Mbak Rani, tetap semangat.
Jaga kesehatan di sana.
Dengan semangat dan bersabar nanti bisa pulang ke tanah air.
Semua udah selesai dan bisa menyantap semua panganan dan jajanan Indonesia.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di Connected Ramadan.
Itu ya tadi yang informasinya dari Madrid.
Orang ataupun warga di sana yang sudah patuh saja.
Tadi ada informasi sudah bertambah lagi 3.000 pasien.
Apalagi bagi Anda yang masih tetap tidak menaati aturan dari pemerintah.